Pelita Jaya keluar sebagai juara turnamen Perbasi Cup 2017 setelah di final mengalahkan rivalnya Satria Muda Jakarta.
Pemain asing Pelita Jaya Wayne Bradford mencetak 28 angka dan sekaligus menjadi pemain terbaik di partai final.
Final Perbasi Cup 2017 antara Satria Muda versus Pelita Jaya merupakan pertandingan penuh gengsi.
Pertandingan ini juga merupakan ulangan final IBL musim lalu.
Sejak awal, pertandingan berlangsung keras dan dalam tempo tinggi.
Defense ketat yang diperagakan pemain Pelita Jaya mampu meredam center Satria Muda, Dior Lowhorn.
Sementara dua pemain asing PJ, Wayne Bradford dan CJ Giles, menjadi mesin pencetak angka yang membawa PJ unggul 11 angka, 44-33 di paruh pertama pertandingan.
Di kuarter ketiga, Satria Muda berusaha mengejar ketinggalan memanfaatkan foul trouble center Pelita Jaya, CJ Giles.
Hasilnya, di awal kuarter terakhir, Satria Muda hanya tertinggal 3 angka.
Dalam situasi tersebut, pemain Pelita Jaya mampu tampil lebih tenang mengeksekusi serangan.
Selain Wayne Bradford yang mengkoleksi 28 angka, dua pemain lain, Ragil Respati dan Ponsianus Indrawan juga mampu menyumbangkan 10 angka.
Gelar juara akhirnya
Pastikan menjadi milik Pelita Jaya dengan skor 8.
Kemenangan atas Satria Muda ini juga sekaligus mengulang sukses Pelita Jaya di final IBL musim lalu.
Kemenangan PJ semakin lengkap karena Wayne Bradford juga dinobatkan sebagai pemain terbaik.
Ini saya kasih kredit ke pemain. Ini pemain, mereka mau.
Bayangin kita main 5 kali straight, kita nggak ada istirahat loh ya.
Dengan game yang intensitasnya tinggi.
Tapi mereka tetap mau.
Bahkan kehilangan beberapa pemain kunci juga, mereka nggak menyerah.
So benar-benar kredit buat pemain luar biasa, mereka luar biasa sekali.
Sementara di perebutan tempat ketiga, klub Setapak Jakarta bertemu Hang Tuas Sumsel.
Tampil sangat baik di tiga kuarter awal, membuat Hang Tuah Sumsel unggul dalam pengumpulan angka.
Namun, foul trouble dari dua pemain asing Hang Tuah, Kinan Palmore dan Nation George.
Membuat Stapac Jakarta mulai dapat mengejar ketinggalan.
Pertandingan di kuarter terakhir pun berjalan ketat.
Stapac akhirnya berbalik unggul di 2 menit terakhir pertandingan.
Beberapa kali turnover yang dilakukan pemain Hang Tuah.
Mampu dimanfaatkan menjadi angka bagi Stapac Jakarta.
Hingga 2 detik jelang pertandingan usai, Stapac unggul 3.
Tiga angka 74-71.
Hang Tuah sebenarnya mempunyai kesempatan untuk menyamakan kedudukan.
Setelah Nation George mendapatkan tiga kali kesempatan tembakan bebas.
Namun, dari tiga kali tembakan bebas, hanya satu yang menghasilkan angka.
Setapak pun akhirnya memastikan kemenangan dengan skor 74.
Sekaligus menempati peringkat 3 di turnamen Perbasi Cup 2017.
Erlangga Wisnu Aji, Jakarta.